Emosi juru parkir liar itu memuncak hingga harus ditenangkan oleh puluhan petugas Sudin Perhubungan Jakarta Pusat.
Pria ini terus mengamuk dan berniat menghancurkan truk milik petugas menggunakan balok kayu.
Juru parkir liar itu kesal karena sepeda motor pelanggannya diangkut petugas yang menggelar razia parkir liar di Jalan Kebon Kacang, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Selasa siang.
Di lokasi ini sejumlah kendaraan roda 2 memang kerap parkir sembarangan seperti di lahan fasilitas umum dan bahu jalan.
Bahkan para pengendara juga harus membayar tarif yang cukup tinggi kepada juru parkir.
Dalam razia tersebut sedikitnya 15 kendaraan diangkut.
Petugas kepolisian ini berteriak meminta pengguna sepeda di kawasan Sudirman Thamrin, Jakarta yang kedapatan berkendara di jalan raya khusus kendaraan bermotor.
Padahal di sisi kiri adalah
Lajur khusus untuk pesepeda.
Dalam video yang diunggah akun Instagram TMC Polda Metro Selasa pagi, polisi mengimbau para pesepeda untuk mematuhi aturan agar terhindar dari kecelakaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.